Terima kasih Anda masih bersama kami.
Seorang guru di Probolinggo Rabu malam digerebek petugas Satpol PP.
Saat berada di dalam kamar kos dengan wanita idaman lain.
Meski tertangkap basah, pelaku membantah dirinya kumpul kebo.
Karena ia kini dalam proses cerai dengan istrinya.
Berbekal laporan warga, puluhan petugas Satpol PP.
Rabu malam langsung menggerebek rumah kos di Jalan Letjen Sutoyo, Kota Probolinggo.
Hasilnya seorang guru berinisial SW warga Desa Muneng.
Tertangkap basah sedang berduaan di dalam kamarnya bersama wanita simpanannya.
Bahkan saat penggerebekan, sang wanita sempat sembunyi untuk menghindari petugas.
Sesuai dengan petunjuk Kepala Satpol PP melalui WA ya, WhatsApp.
Kami mohon izin untuk melaksanakan penggerebekan terhadap yang bersangkutan.
Saat diinterogasi petugas.
Pria yang berprofesi sebagai pengajar sekolah dasar tersebut membantah.
Melakukan hubungan terlarang karena dirinya sedang dalam proses perceraian dengan istrinya.
Sedangkan GDY juga berstatus janda beranak dua.
Tolong oleh beliau saya diberi pinjaman uang untuk beli motor.
Sikapnya cerita begitu sehingga saya mau tidak mau saya menghargai beliau. Berarti ada rencana untuk kawin?
Kalau memang saya sudah resmi cerai, nanti saya nikahi dia.
Usai diperiksa, pasangan tersebut.
Akhirnya dilepaskan setelah sebelumnya membuat pernyataan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Hingga sudah menjadi pasangan resmi.